Inilah rekaman video amatir milik warga saat puluhan anggota geng motor menyerang kantor.
DPP Laskar NKRI yang berada di Jalan Suroto Kunto, Desa Adiaksa Timur, Kecamatan Karawang Timur.
Karawang, Jawa Barat, Minggu malam. Anggota geng motor merusak 3 unit mobil yang terparkir.
Di depan kantor. Tak puas merusak mobil, anggota geng motor itu juga membakar dua unit sepeda motor.
Menurut keterangan saksi mata, sedikitnya ada 30 hingga 40 anggota geng motor yang melakukan
Penyerangan ini. Perusakan terhadap kantor markas besar LSM Lazim NKRI ini itu yang dilakukan.
Oleh oknum yang diduga kuat adalah dari oknum XTC. Saya selaku ketua umum tentunya ini sangat.
Belum diketahui pasti apa penyebab dan pemicu yang membuat geng motor itu melakukan penyerangan.
Hingga kini, polisi belum mau memberikan keterangan perihal kejadian tersebut. Kena serang NKRI, kena serang.